Maneta sama Ummu Halimah.
Perlakuannya seperti itu.
Bu Halimah nggak pernah.
Beda perlakuannya sama Mbak Neta.
Gak pernah sedikit pun.
Dia selalu sayang.
Dia menjadikan Mbak Neta itu adalah putri kesayangannya.
Dan itu yang harus disyukurin.
Ibu itu adalah sahabat sejati.
Ibu itu adalah sahabat sejati.
Dalam kesusahan, kesedihan.
Kalau kita ada masalah.
Ibu yang selalu ada di samping kita.
Mbak Neta itu menghargai Bu Halimah.
saya sudah lakukan apa yang saya lakukan
Ibu dan itu hampir.
Maafin Heta, Bu.
Ibu sudah memaafkan kamu.
Kamu hidup lebih baik lagi.
Kembalilah jadi putri ibu yang.
Kembalilah ke jalan Allah.
Tidak.
Sayang.
Maling mana ya?
Kok belum ada sih?
Udah dikasih suratnya?
Alhamdulillah udah, Om.
Ini ada titipan dari pesantren.
Nah, ini.
Untung kemarin ketemu Anggi.
Jadi Om bisa ngabarin ke pesantren ya.
Itu seneng banget mau bantuin Om.
Tapi Anggi harus cepet-cepet pulang.
Soalnya Anggi udah ditungguin sama mama.
Udah gak apa-apa, salam buat mama ya.
Ya, aku handphone lama.
Nggak boleh ya.
Dulu deh.
Ini teleponnya udah abang terima.
Terus juga bilang sama Abah terima kasih ya.
Ya walaupun handphonenya juga nggak baru, nggak apa-apa lah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kalau sudah diterima HP-nya.
Yang penting hasilnya.
Najwa sedang mengajar ngaji anak-anak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Ada ya?
Wa arsala alaihim tayran ababil.
Kok ke sini? Ada apa?
Ibu dan Meta mau mengucapkan terima kasih sama Nak Alif.
Gue mau ikut ibu pindah ke kampungnya.
Karena semakin lama di sini gue akan jadi semakin gak baik.
Lo udah bantuin gue.
Dan gue minta maaf kalau misalkan selama ini gue marah-marah terus sama lo.
Sebenarnya saya nggak ngelakuin apa-apa.
Semua ini karena.
Doa ibu buat Mbak Neta dan juga atas izin Allah.
Oh iya, ini udah malam. Kok jalannya malam-malam?
Supaya warga nggak ada yang lihat.
Terjadi aneh kalau misalkan kelihatan pergi siang-siang.
Ibu doakan semoga Nak Alif selalu dilindungi Allah dalam jihadnya.
Ibu tahu ini nggak mudah.
Allah lah sebaik-baiknya penjaga.
Ibu mau pamit ya.
Sekali lagi terima kasih.
Sama itu siapa?
Ada teman tadi mau maling, mau ngerampok di kampung sebelah.
Dada-dada aja supaya dia sukses malingnya.
Handphone gimana, dapat belum?
Oh, udah. Nih. Ya.
Kemarin ngerampok. Bagus kan?
Oke lah, walaupun gak canggih-canggih amat.
Yaudah ikut gue makan yuk, warungnya Poyati.
Waduh, nggak mungkin gue makan di warung Bolai.
Gimana cara nolaknya ya?
Jangan ini deh, jangan apa, jangan.
Enak juga nih makanan.
Ya jelas enak.
Gue pesen satu lagi ya, ayam gorengnya.
Enggak, buat bapak di rumah.
Kalau makanan enak kayak gini, Bapak juga harus cobain.
Kenapa yang angkat telepon abang cewek?
udah makan lagi
Pasti ada yang abang sembunyikan dari Najwa.
Belum pernah rasanya hati Najwa merasakan sakit yang seperti ini.
Sekarang Najwa tahu, Bang.
Dibohongi oleh satu orang yang disayang itu.
Rasanya seperti dibodohi dan ditertawakan oleh seluruh dunia.

jangan ganggu database